Dan sementara itu kejadian turbulensi pesawat juga pernah terjadi sebelumnya pada Rabu sore sekitar 30 menit sebelum mendarat di Bandara Soekarno-Hatta.
Pesawat Etihad Airways EY474 rute Abu Dhabi Jakarta mengalami turbulensi lebih dari 10 menit.
Akibat kejadian tersebut, belasan penumpang dan awak kabin mengalami luka serius akibat benturan.
Sebagian besar penumpang pesawat Etihad Airways EY474 yang berangkat dari Abu Dhabi dengan tujuan Jakarta ini adalah jemaah umroh.
Turbulensi terjadi 30 menit sebelum pesawat mendarat.
Beberapa penumpang mengalami luka di bagian kepala akibat benturan.
Setiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, mereka dibawa ke kantor kesehatan bandara.
Menurut salah seorang penumpang, kebanyakan penumpang saat itu tidak sedang memakai sabuk pengaman karena akan ke kamar kecil.
Awalnya sih memang nggak ada kayak apa-apa, memang persiapan mau turun, jadi penumpang lagi ya beres-beres, namanya baru bangun tidur, lagi minum kopi, terus tiba-tiba langsung seperti jet.
Turun bus, naik lagi, pilot berusaha naikin lagi, tapi turun lagi berkali-kali.
Terus penumpang yang parah di sini rata-rata dia terpanting karena memang rata-rata mau ke toilet gitu lagi.
Sejumlah penumpang mengalami patah tulang bahu dan memar di kepala akibat terbentur kabin pesawat.
Ini korban pesawat Etihad itu mengalami turbulens.
Kurang lebih kursi yang paling belakang itu banyak yang mengalami kejadian gitu ya.
Jadi ada yang kena fraktur.
Patah di bagian kanannya, ada yang sesek, ada yang bagian pala.
Beberapa korban yang mengalami luka serius selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Pantai Indah Kapuk, Jakarta Barat untuk mendapat perawatan lebih lanjut.
Dodi Wahyudi, Tangerang.